Kita awali dengan informasi tentang
Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Sandiaga Uno yang menyemarakan.
Beginilah ekspresi Wakil Gubernur.
DKI Jakarta Sandiaga Uno ketika.
Tengah menyaksikan konser bertajuk
Tahun Ari Lasso sepenuh hati.
Rabu malam di Balai Sarbini.
Dengan mengenakan kaos kasual.
Terlihat Sandi berjoget.
Ini pun diunggah salah satu pengguna.
Tak hanya Sandiaga Uno,
Mantan lawannya di Pilkada DKI Jakarta 2017.
Pun juga terlihat menghadiri.
Agus datang bersama sang istri.
Konser ini diadakan untuk memperingati
Tahun karir Ari Lasso.
Di dunia musik tanah air.
Ari Lasso pertama kali berkarir.
Bersama band legendaris.
Dewa 19 pada tahun 19.
Namun ia memutuskan untuk keluar.
Dari band yang mengharumkan namanya.
pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Karena kesehatan akibat.
Pisahnya Ari Lasso dari

Tak pantas membuat reputasi pelantun.
Tembang Arti Cinta itu pun.
Ari Lasso mampu membuktikan diri.
Menjadi salah satu penyanyi solo pria.
Sukses di Indonesia.
Di dalam cintaku.